Kalau Papa sampai tahu soal tes ini.
Papa pasti akan drop dan kehilangan semangat hidup.
Itu pasti akan mempengaruhi jantung Papa.
Sebaiknya hasil tes ini aku buang.
Nggak perlu ada yang tahu soal ini selain aku.
Benar-benar keterlaluan ya, Za. Besok itu kita seharusnya udah jadi suami istri. Dan seharusnya hari ini kita nyobain.
Baju pengantin kita. Tapi kok kamu malah kabur sih? Sebelum nikah aja kamu udah kayak gini sama aku. Kamu udah tega sama aku, Za. Apalagi kalau udah nikah ya. Aku ngerasa kalau kamu bener-bener nggak ngehargain aku, Za.
Seharusnya kamu sadar.
Kalau Riza itu adalah calon suami orang lain.
Jadi nggak pantas kalau kamu berduaan di sini sama dia.
Eh Indira, kamu tuh ngomong apa sih?
Udah, kamu nggak usah ngata-ngatain Aida.
Aku nggak kabur.
Aku cuma pengen jalan-jalan.
Itu pasti akan mempengaruhi jantung Papa.
Hasil tes ini aku buang.
Gak perlu ada yang tahu soal ini selain aku.
Aku terpaksa pura-pura.
Nggak tahu tentang kenyataan ini.
Tapi aku terpaksa.
Aku cuma mau menyelamatkan Papa.
Aku cuma mau Papa tetap punya semangat hidup.
Jadi Om bakal berobat ke Cina.
Mudah-mudahan begitu Om pulang,
Nanti keadaan Om jadi lebih baik ya.
Tapi kenapa ke Cina sih?
Dokter, kok jauh banget?
Emangnya dokter Panji nggak bisa ngelakuin terapi itu?
Maunya juga gitu, Aida.
Tapi sampai saat ini.
Terapi stem cell itu belum bisa dilakukan di Indonesia.
Dan Cina itu salah satu negara yang paling bagus kualitasnya.
Sekarang keadaan Papa sudah semakin kuat.
Jadi Papa bisa berangkat ke sana.
Ya mudah-mudahan pokoknya begitu Om pulang.
Keadaan Om jauh lebih baik.
Harus sehat ya, Om ya.
Harus sembuh total.
Ini semua berkat kamu, udah.
Makasih ya, Da.
Justru saya senang kalau Om bisa kehibur gara-gara saya.
Apa saya jadi pelawak aja ya biar Om bisa kehibur setiap hari?
Dokter Panji ditunggu di ruangan rapat sekarang.
Karena ada briefing mengenai operasi sore ini, dok.
Ya, terima kasih, Suster.
Pak, aku tinggal dulu.
Ini hasil tes DNA-nya siapa, dokter?
Loh, ini kan.
Kok ada nama aku?
Kok ada nama aku?
Ini apa, dokter?
Kenapa bisa ada nama saya dan namanya Om Surya di sini?
Kenapa dokter tega nyembunyiin ini dari saya, dokter?
Kenapa diem-diem?
Aida, Aida, sebentar.
Kamu tenang dulu, Aida.
Saya terpaksa melakukan semua ini demi Pak.
Iya, karena kamu tahu kan, Papa sangat berharap kalau kamu ini anak Papa yang gila.
Ya, tapi kan sekarang semuanya udah jelas, dokter.
Semuanya udah jelas kalau saya ini bukan anaknya Om Surya.
Kita harus kasih tahu Om Surya secepatnya soal ini daripada Om Surya terus ngarepin saya.
Papa nggak boleh tahu soal ini.
ini bisa berpengorosan ke jantung
Kalian gak usah jelasin apa-apa lagi.
Papa udah dengar semuanya.
Kalau memang semua itu benar.
Berarti pupus sudah harapan Om.
Selama ini jadi semangat hidup.
Kalau memang kenyataannya kamu bukan anak kandung Om Aida.
Buat apa sekarang Papa jauh-jauh berobat ke Cina menjalani terapi, Panji?
Semuanya sudah hancur buat Papa.
Udah.
Aku
Papa coba tarik nafas.
Kenapa lama banget sih nggak ada kabar apa-apa?
sampai jumpa lagi